Saudara, puluhan emak-emak di Karawang, Jawa Barat menggerebek warung yang diduga tempat transaksi narkoba.
Mereka kesal dengan adanya praktik transaksi narkoba bahkan dilakukan secara terang-terangan.
Puluhan emak-emak warga desa Mekar Pohaci, Kecamatan Cilebar, Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Menggerebek sebuah warung yang diduga dijadikan tempat transaksi narkoba.
Mereka meluapkan kekesalan dengan merusak lalu membakar warung karena tidak dapat menemui pemilik warung.
Dari hasil penggerbekan hanya ditemukan plastik kemasan obat-obatan terlarang sisa penjualan.
Itu adalah benar kejadian kemarin, dan warung itu memang sudah lama kosong.
Makanya ditemukan sama warga, kondisinya memang nggak ada penghuninya. Makanya beritanya ramai di situ.
Dan kemungkinan tetap akan kita lakukan penyelidikan terhadap peristiwa tersebut.
Mohon kiranya informasi dari rekan-rekan semuanya ataupun warga tentang keberadaan warung ataupun kios yang dicurigai menjual obat-obat keras.